Menjelang puncak ibadah wukuf di Arafah pada hari Sabtu,
Persiapan maktab dan tenda bagi para jamaah calon haji semakin dimatangkan.
Jemaah akan berangkat ke Arafah mulai hari Jumat ini.
Inilah kondisi salah satu maktab untuk jemaah calon haji asal Indonesia di Arafah pada Rabu siang.
Tenda-tenda di dalam maktab untuk wukuf juga terus disiapkan.
Begitu juga toilet, tempat-tempat minum, dan lainnya.
Ada 73 maktab untuk jemaah calon haji Indonesia.
Setiap maktab bisa menampung sekitar 3.000 orang.
Jemaah calon haji Indonesia akan mulai memasuki maktab pada hari Jumat.
Sedangkan petugas haji Indonesia masuk maktab pada hari Kamis untuk mempersiapkan diri menyambut jemaah.
Untuk melaksanakan tarwiyah. Nah, kami juga mulai menyiapkan petugas ini yang akan kita berangkatkan menuju Arafah secara bergelombang.
Untuk menempati tenda.
Tenda yang berada di Arafah untuk nantinya pada pagi hari mereka akan menyambut jamaah yang akan tiba di Arafah.
Sementara persiapan maktab untuk haji khusus juga semakin dimatangkan.
Di Maktab 111 ini, tenda untuk jemaah Biro Travel Safira sudah siap.
Pelayanan untuk jemaah haji menjadi prioritas agar bisa beribadah dengan khusyuk dan nyaman.
Persiapannya sudah 99% sudah siap semuanya.
Untuk Safira kita menempati dua tenda yang cukup besar.
Dengan kapasitas sekitar 580 orang.
Setiap tenda ini dilengkapi dengan sofa bed.
Kemudian di dalam tenda ini juga dilengkapi dengan air condition yang cukup banyak.
Sehingga nanti diperkirakan suhunya bisa mencapai 24 derajat.
Cukup nyaman bagi jamaah.
Insya Allah cukup nyaman untuk jamaah.
Buffet untuk makan jamaah juga disiapkan ke dalam tenda ini.
Jadi jamaah melakukan semua aktivitasnya di dalam tenda.
Tahun 2019 ini, sekitar 212.000 jamaah calon haji asal Indonesia akan melaksanakan wukuf di Arafah pada Sabtu.
Wukuf merupakan rukun sekaligus puncak ibadah haji. Muhammad Walid, Lukman.